Agus Pratiwi hanya bisa bersedih melihat daftar nama orang yang hilang belum ditemukan di ponselnya di atas kapal Roro pada Rabu pagi.
Dirinya memutuskan untuk berangkat dari Tanjung Uban Bintan menuju Pulau Serasan.
Demi mengetahui kejelasan keluarganya yang hilang pasca longsor yang terjadi Senin 6 Maret lalu.
Menurut Agus Pratiwi, terdapat 5 orang keluarganya yang tidak diketahui keberadaannya.
Dirinya menyebut lima orang keluarganya itu sedang gotong royong membersihkan lingkungan mereka akibat banjir yang terjadi pada Sabtu 4 Maret.
Saat gotong royong, tiba-tiba longsor terjadi dan keluarganya dilaporkan hilang.
Ada sekitar 5 orang. Yang satunya itu adik kandung. Terus yang empatnya tuh nenek dari istrinya adik itu.
Yang duanya paman sama tantenya, terus yang kecil lagi ponakannya.
Warga lain bernama Martini juga bernasib sama.
Dia juga mengaku kehilangan ponakannya.
Nama keponakannya telah dirilis oleh tim gabungan tanggap bencana bahwa hingga saat ini masih dinyatakan hilang.
Ada korban keluarga yang hilang berapa orang?
Belum tahu berapa orangnya, baru satu orang baru ketahuan. Baru satu orang.
Sesuai data yang dirilis kemarin itu ya.
Satu orang sampai saat ini belum ditemu. Belum ketemu.
Pihak keluarga korban longsor berharap keluarga mereka bisa ditemukan dalam kondisi selamat oleh tim SAR gabungan yang mencari korban tanah longsor di Pulau Serasan Natuna.
Arpandi, Natuna, Kepulauan Riau.